Boim go internasional yang baik terhadap anak buahnya, Pak Kiai.
Ya gue ngikut-ngikut aja gerak geriknya si sinyo.
Gitu, Pak Kiai.
Terus baju kalian kenapa itu basah?
Si Sinyo itu Pak Kiai disiram sama si Sultan.
Betul, Pak Kiai.
Gak tahu tuh Pak Kiai si Sultan.
Kelas ini indah sekali.
Tapi kayaknya lebih indah lagi kalau kelas ini kita bikin jadi gudang.
Yaudah, sekarang kita berantakin mejanya.
Terus sekarang kita berantakin kelas.
Udah, ayo kita berantakin semuanya.
Pasti kelas berantakan kayak gini yang disalahin pasti Sultan.
Yaudah, ayo kita lihat Sultan dimarahin sambil kita ketawa.
Yuk, kita kabur.
Panas banget ya hari ini.
Apa tuh, Bos?
Mari kita beratraksi.
Biar matahari jadi sanksi.
Pasti kalian habis kerja keras ya?
Pasti kalian kayak begitu.
Caper ya sama Pak Kiai ya?
Itu tidak mungkin terjadi.
tapi kalian berdua
Tidak mungkin terjadi.
Kamu tuh kenapa gitu loh, seneng banget gitu godain kita berdua.
Setiap hari digodain.
Boim gak ngerjain si bule kawet.
Tangan Boim gatel-gatel.
Badan Boim pegelin.
Mijitin badan Boim internasional.
Ih, ya ndak lah.
Eh, jangan, jangan.
Nanti badan alergi lagi.
Sebenarnya mau kamu itu apa?
Ya mau ngerjain lah.
Boim salah sebut.
Boim salah sebut.
Mendingan kita pergi aja ya.
Santai kayak di pantai.
Mending di sini aja.
Si putra bangsawan berdarah biru.
Paman Maung.
Untung aja Paman Maung yang cepat datang.
Coba kalau telatan bisa berabe.
Aduh, aduh, aduh.
Tadi mau ngerjain si Sultan.
Tapi senjata makan tuan.
Main ketawa aja.
Makanya jadi orang tuh jangan usil.
Betul tuh, karma is real, bro.
Kamu ngapain sih basah kuyup kayak gini?
Emang kamu belum mandi?
Bukan gitu, Bos.
Sinyo mau nyiram si Sultan.
Tangannya gerak sendiri.
Tiba-tiba nyiram aku sendiri deh.
Aku juga ngapain nyiram diri sendiri.
Kok mandi lagi?
Bau tau nggak?
Udah bau tambah bau.
Ya, gua kan suami lu.
Soang aja suami istri ke mana mana berduaan mulu.
Ya, tapi kan gue bukan hoax.
Udah deh, Bang.
Jadi jangan ganggu aye.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Mau makan lapar.
Itu uangnya.
Bang Mongol kalah togel.
Gue heran deh, Bang, sama lo.
Kenapa sih lo gak capek-capek hidup kayak begini?
Jangankan lu.
Gue juga heran kenapa gue begini.
Makanya lu berubah dong.
Berubah jadi lebih baik.
Ini rumah tangga mau dibawa ke mana, Bang?
Sebenarnya gue tuh gak mau ngelunjak kayak gini.
Tapi lu selalu enakan gue begini.
Lu gak tahu sih isi hati gua.
Gue tuh sebenarnya mau berubah yang beb.
Bang Mongol udah capek.
Capek Ayang Beb.
Bang Mongol mau berubah jadi Iron.
Bang Mongol berjanji.
Suatu saat Bang Mongol akan berubah.
Menjadi laki-laki yang bertanggung jawab.
Laki-laki yang baik.
Tapi Ayang Beb.
Ada satu hal.
Yang perlu Ayang Beb ketahui.
Bang Mongol butuh duit, Ayang Beb.
Buat apaan sih, Bang?
Emang bener-bener itu laki pengen gue pites rasanya.
Tapi nggak ada wujudnya.
Ini suara Pak Kiai.
Jangan-jangan ini hantunya Pak Kiai.
Kiai di belakang ini.
Maaf Pak Kiai.
Kok tiba-tiba di belakang gini, Pak Kiai?
Ada apa, Pak Kiai?
Iya, Ki.
Kalian ngapain mindik-mindik begitu?
Jadi begini, Pak Kiai.
Minta izin untuk menjelaskan.
Kedinginan, Pak Kiai.
Sebagai bos Boim Go Internasional.
Yang baik terhadap anak buahnya, Pak Kiai.
Gerak geriknya si sinyo.
Gitu, Pak Kiai.
Terus baju kalian kenapa itu basah?
Si Sinyo itu, Pak Kiai.
Disiram sama si Sultan.
Betul, Pak Kiai.
Nggak tahu tuh, Pak Kiai.
Kayaknya dia dendam deh sama Sinyo, Pak Kiai.
Karena Sinyo tuh ganteng banget.
Iya, Pak Kiai.
Untung aja nyiram memakai air.
Si Sultan itu, Pak Kiai.
Nakalnya minta ampun, Pak Kiai.
Boim aja sampai tobat-tobat loh Pak Kiai.
Kok berantakan sih?
Kok gak ada yang piket sih?
Iya, sampahnya banyak betul.
Sekarang kan tugas kelompoknya Sultan yang piket.
Jangan dulu, Kak.
Gimana kalau mereka udah beresin?
Terus ada yang ngerjain.
Gak mungkin timnya Sultan gak beresin.
Dimasukkan kan yang paling rajin.
Nggak usah belain Sultan terus-terusan.
Pokoknya kita harus cari sultan.
Dia yang harusnya piket.
Malah nggak piket.
Ini kelakuannya si anak-anak nakal nih.
Si rambut mie.
Sama si Sinyo Belanda ini.
Kok Paman Maung Meong jadi
Dia piket kelas.
Tapi dia nggak ngerjain.
Kelas jadi kotor.
Kalian dimasukin pesantren.
Oleh orang tua kalian itu.
Untuk belajar agama.
Dan menjalankannya dengan baik.
Kalau Pak Kiai nggak percaya.
Pak Kiai lihat aja sendiri.
Di kelas, Pak Kiai.
Berantakannya minta ampun itu Pak Kiai.
Kita berdua bisa anterin ke Pak Kiai.
Biar Pak Kiai itu percaya.
Silahkan Pak Kiai.
yuk pak kiai